Berikutnya, Saudara, pemakaman korban Smart Air.
Saudara, jenazah mekanik pesawat Pilatus Smart Aviation.
Yang jatuh di hutan kawasan Binuang Nunukan, Kalimantan Utara.
Korban dikenal sebagai sosok yang ramah dan mudah bergaul.
Jenazah Denny Sobali yang merupakan mekanik pesawat Pilatus Smart Aviation.
Tiba di Bandara Nusawiru pada Senin siang.
Almarhum kemudian langsung dibawa ke rumah duka di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Isak tangis mengiringi kedatangan almarhum yang meninggalkan istri dan dua anaknya.
Menurut pihak keluarga, almarhum Denny rencananya akan pulang kampung ke Pangandaran.
Untuk melaksanakan puasa usai bertugas.
Kabar hilang kontaknya hari Jumat jam 10.
Udah nerima kabar itu. Ya.
Sudah enggak, udah hilang kontak.
Sampai sekarang ini jadinya begini.
Nerima nggak apa-apa, keluarga nerima saya.
Terakhir komunikasi dengan beliau kapan, Pak?
Mungkin pernah telepon atau kayak gimana?
Oh enggak, udah satu mingguan lebih saya enggak.
Denny telah menjadi mekanik pesawat selama 19 tahun dan 4 tahun.
Di antaranya bekerja di Smart Aviation.
Ia dikenal sebagai sosok yang teliti dan mudah bergaul.
Kami anggap sebagai keluarga sendiri.
Tipe manusia yang sangat soft, sangat friendly, dan mudah bergaul.
Dan kami merasa sangat kehilangan.
Mekanik pesawat Pilatus Smart Aviation, Denny Sobali tewas saat pesawat yang ditumpanginya
Jatuh di hutan kawasan Binuang, Kecamatan Krayan, Kabupaten Nunukan, Kalimantan Utara.
Sementara pilot yang bersamanya, yakni Muhammad Yusuf, dievakuasi dalam kondisi selamat.
Pesawat hilang kontak pada hari Jumat 8 Maret 2024 dan baru ditemukan pada Minggu 10 Maret 2024.
Tim Liputan, Kompas TV.